Munculnya duet Sandiaga Uno dan Mardani Alisera yang digadang-gadang akan berpasangan dalam Pilkada DKI Jakarta tahun depan.
Ternyata berbuntut penolakan dari sebagian anggota partai koalisi kekeluargaan.
Beberapa partai malah mengancam akan menarik dukungan dan membuat poros baru jika duet ini tetap dideklarasikan.
Keyakinan Partai Keadilan Sejahtera atau PKS bahwa salah satu kadernya akan dipilih oleh Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto untuk mendampingi Sandiaga Uno semakin tinggi.
Hal ini disampaikan oleh Mardani Alisera, bakal calon wakil gubernur yang diusulkan oleh PKS.
Saya dipanggil lagi, ternyata bertemu dengan Pak Prabowo.
Di sampingnya ada Pak Sandi, kami lengkap, Pak Salim, Pak Iman, Pak Sekjen, saya di.
Diperkenalkan. Jadi langsung selamat, selamat berjuang kata Pak Prabowo.
Sandi pun memberi selamat.
Terus kemarin kita mengumumkan hasilnya ke kader PKS se-Jakarta.
Namun klaim itu ternyata menimbulkan reaksi penolakan dari sebagian anggota Partai Koalisi Kekeluargaan yang sebelumnya sepakat untuk mengusung Sandiaga Uno.
Salah satunya adalah dari Partai Kebangkitan Bangsa.
PKB mengancam akan menarik dukungan dan membentuk.
Sebuah poros yang baru.
Beberapa nama yang disebut-sebut akan diajukan sebagai calon alternatif di poros ketiga ini antara lain.
Mantan Menteri Sekretaris Negara Yusril Iza Mahendra.
Mantan Menko Kemaritiman Rizal Ramli.
Dan Sekretaris Daerah DKI Jakarta Saifullah.
Meski begitu, langkah partai-partai yang kecewa dan ingin membuat poros baru diperkirakan akan mendapatkan tantangan yang sulit.
Ada banyak tantangan juga ini.
Satu dari segi calonnya.
Kalau Pak Yusril yang dicalonkan, maka.
Berarti dia adalah calon yang orang partai tapi tidak punya kursi.
Yang ini pasti sebagai makhluk politik partai-partai juga berhitung. Satu.
Kalau Risma tidak maju.
Maka ada kemungkinan kalau komunikasinya tidak bermasalah.
Partai-partai yang sekarang ada di koalisi kekeluargaan.
Minus PDIP tampaknya tetap akan bersatu.
Namun, politik itu dinamis.
Partai koalisi pendukung Sandiaga Uno saat ini terdiri dari 6 partai politik.
Dengan total 54 kursi di DPRD DKI Jakarta.
Jika koalisi Partai Gerindra dan PKS ini jadi terwujud tanpa dukungan partai lain.
Maka akan semakin terbuka peluang munculnya kandidat ketiga selain petahana dan Sandiaga Uno.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Ya, pertarungan Pilkada DKI Jakarta belum juga dimulai.
Namun nasib koalisi kekeluargaan yang berambisi untuk menghadang gubernur petahana Ahok terancam masuk angin dan layu sebelum berkembang.
Hal ini setelah muncul kabar dari PKS yang bisa dibilang mengklaim sudah mendapatkan dukungan dari Pak Prabowo.
Untuk menduetkan Sandiaga Uno dengan Mardani Alisera.
Lalu sebenarnya bagaimana sih kondisi kebatinan para penantang Ahok yang tergabung dalam koalisi kekeluargaan ini?
Sudah hadir malam hari ini, satu hari menjelang Hari Raya Idul Adha.
Ramai sekali malam hari ini sudah hadir di studio bersama kami.
Saat ini ada Pak Syarif, Ketua Tim Penjaringan Bakal Calon Gubernur DKI Jakarta dari Partai Gerindra.
Kemudian ada Ustadz Hidayat Nur Wahid.
Wakil Ketua Majelis Syuro Partai Keadilan Sejahtera atau PKS.
Kemudian Bapak Arsul Sani, Sekjen dari Partai Persatuan Pembangunan.
Dan juga Prof. Ikrar Nusa Bhakti, peneliti politik senior dari Lembaga Ilmu Pengetahuan Indonesia.
selamat malam bapak bapak
Ini satu hari jelang Idul Adha, masyarakat dibuat galau-galau resah nih melihat konstelasi terakhir Pilkada DKI Jakarta.
Saya akan ke Pak Hidayat dulu.
Sekali lagi mohon dikonfirmasi gitu Pak.
Seberapa benar, Pak, kabar bahwa memang
Bahwa duet Sandiaga Uno dengan Mardani Alisera ini sudah firm sekali untuk diusung oleh koalisi.
Oke, tadi Pak Mardani sudah menyampaikan secara terbuka di sini ya.
Dalam tayangan yang disampaikan oleh CNN tadi.
Dan itu sangat konkret.
Dan tadi siang saya juga dikabari oleh Pak Presiden PKS, Pak Sohibul Iman.
Beliau baru saja komunikasi lagi dengan Pak Prabowo dan Pak Prabowo menegaskan confirm.
Kami paham lah Pak Prabowo itu bukan orang yang ngalor ngidul.
Dan itulah PKS juga.
Jadi dan kalau kami maju sekali lagi juga bukan berarti Layus belum berkembang ya.
Karena juga kalau kita lihat Pak Ahok memang bagaimana?
Memang sudah selesai juga.
Cawagupnya juga belum jelas.
Apakah juga PDIP akan mendukung atau tidak?
Pak Ahok kan juga berubah-ubah.
Dari katanya anti partai, kemudian ke apa namanya perseorangan.
Kemudian persorangan ditinggalkan, kemudian ke partai lagi.
Ini juga layu sebelum berkembang yang lain juga.
Jadi saya bilang dinamika ini.
Sudah ikuti saja.
PKS dan Gerindra sudah firm dalam hal ini begitu ya.
Dan kami tidak mengada-ada.
Karena secara peraturan dasar pun kami sudah memenuhi 15 dan 11.
Itu ada 26.
Tentu kawan-kawan dari koalisi kekeluargaan.
Tentu kami akan berkomunikasi dan siap berkomunikasi dengan kawan-kawan itu.
Kalau kemudian kawan kawan itu mempunyai pilihan yang lain.
Tentu kami juga memahami.
Tapi kalau kawan-kawan itu mendukung kami.
Itu juga suatu hal yang juga dimungkinkan.
Realita perkembangan politik sampai hari ini.
Oke, Bang Syarif, ini sudah firm ya?
Ya sudah, kalau tadi Pak Prabowo sudah katanya nggak pernah ngalor ngidul.
Dan terbukti sudah firm.
Apa namanya, di Gerindra sendiri sudah satu suara, Bang, untuk masalah ini?
Sudah oke gitu, sudah firm dari sampai akar rumput gitu misalnya.
Saya sering mengibaratkan Pak Sandi ini.
Jadi gini dulu. Gini dulu. Oh, iya.
Yang pertama adalah dukungan terhadap Sandi dulu.
Yang utama itu dulu.
Bahwa ada irisannya.
Saya sering mengatakan itu.
Pak Sandi didukung oleh Partai Keadilan Sejahtera.
Kemudian PKB sudah mendeklarasikan.
Nah, kemudian persoalan sekarang ada ancaman tarikannya.
Menurut saya itu wajar ya, itu dinamika ya, dinamika.
Jadi sampai saat ini kami masih menganggap bahwa koalisi keluarga masih ada. Masih ada.
Karena ketika tanggal 8 Agustus kita deklarasi.
Di Menteng tentang deklarasi kekeluargaan.
Itu kan sudah ada kesepakatan dua hal.
Yang pertama rumusan kriteria DKI pemimpin ya, santun beradab ya.
Ini di luar nama-nama berarti?
Iya, nanti dulu.
Itu dari situ dulu.
Nanti akan bagaimana menyelesaikan tentang dinamika itu.
Dari situ rumusannya. Kedua.
Kedua, bahwa kita tidak mendukung petahana kan.
PDIP sepakat tidak mendukung petahana.
Dengan kekuatan 7 partai politik.
Nah, kemudian PKB mendeklarasikan lebih awal.
Mendeklarasikan lebih awal.
Alhamdulillah, ya kan.
Dan terakhir tadi Kamis malam Partai Keadilan Sejahtera.
Nah, sekarang tugas kami ini di Gerindra bagaimana seperti tadi Ustadz tadi mengkomunikasikan dua pasangan ini.
Pak Sandi dengan Pak Mardani Alisera.
Ada pun mengenai Pak Saifullah itu.
Ya, dalam koalisi kan kita harus saling mendengar.
Tidak boleh mutlak-mutlakan kan?
Saling mendengar mana calonmu gitu kan.
Ternyata dari PKB mengusulkan Pak Saifullah.
Kemudian mungkin nanti P3 kalau ingin bergabung berdiskusi kembali, tawarkan kepada kami siapa wakilnya gitu kan.
Tapi koalisi kekeluargaan itu seberapa konkret sih, Bang Syarif?
Setelah dideklarasikan kemudian berjalan, katanya komunikasinya berjalan terus segala macam.
Konkretnya adalah satu.
Tidak mendukung Ahok.
Bukan berarti harus bersama sama terus misalnya.
Nah, karena itu saya sering mengibaratkan begini.
Nanti itu akan ada kemungkinan koalisi keluaran itu ada koalisi kembar satu, kembar dua.
Itu saudara kembar tiga.
Jadi nggak ada masalah.
Saya selalu mengatakan nanti ada koalisi kembar satu, kembar satu, kembar dua.
Dalam konteks melawan petahana.
Tapi sudah dikomunikasikan belum Bang Syarif dengan koalisi kekeluargaan yang lain nih?
Apa keputusan Pak Prabowo untuk meminang untuk memasangkan Pak Sandi dengan Pak Maruf?
Secara informal sudah ya.
Secara informal sudah.
Nanti kita berencana itu kalau tidak ada aral melintang, Selasa kita ketemu besok ya.
Selasa, lusa, Pak Mardani Alisera kita perkenalkan dengan teman-teman koalisi.
Yang sudah intensif kan Partai Kebangkitan Bangsa, Partai Demokrat, Gerindra.
Dan P3 kadang.
Saya akan tanya.
Pak Arsul udah diajak ngomong katanya kompak, konkret ini koalisi kekeluargaan dibangun dengan visi satu.
Bagaimana apa tadi?
Mencari gubernur yang paling tidak antitesisnya untuk Gubernur Ahok.
Sudah diajak ngomong belum Pak Arsul?
Ya, kalau ngomong kita terus ya.
Baik ngomong direct talks gitu ya, bicara langsung maupun melalui ya media-media elektronik kita lah ya.
Jalan terus tuh Pak.
Telepon-teleponan kan jalan terus gitu ya.
Memang benar sekali yang disampaikan Pak Syarif.
Bahwa yang kita sepakati ya 7 partai tadinya.
Cuma kan kemudian PDI masih in between.
Dalam tanda tanya gitu ya.
Tapi yang enam saya kira masih tetap dalam kesepakatan.
Kesepakatannya itu yang sudah firm.
Seperti disampaikan Pak Sarif.
Yaitu tidak mengusung petahana.
Antitesisnya dari petahana.
Semangatnya itu tuh ya.
Bahkan semangat itu menurut saya yang saya pahami juga lebih lanjut.
Kalau seperti yang tadi disampaikan oleh Ustadz Hidayat maupun Pak Sarif.
Ada kembar satu, kembar.
pada akhirnya kemudian
Pada akhirnya kemudian.
Maka di babak yang kedua itu masih dengan semangat yang sama.
Jadi P3 tidak merasa ditinggalkan?
Kalau Ahok masuk putaran kedua kan bisa jadi juga kalah.
Nah, kalau itu kita ada di jalan masing-masing.
Nah, memang di P3 itu semangatnya ya tentu sebagai P3 itu 10 kursi.
Dan kalau secara popular vote itu nomor 3 loh.
Setelah PDI Perjuangan dan Gerindra.
Jadi tidak bisa dipandang sebelah mata, harus didengarkan juga.
Kira-kira seperti itu.
Ingin diajak ngomong.
Nah, kemarin itu kalau kami boleh mengeluh sama Pak Sarif sama Pak Hidayat.
Ini nggak diajak ngomong.
Ini tiba-tiba deklarasi.
Merasa ditinggal nggak Pak Arsul?
Kan 10 suara kan besar tuh Prof Ikrar ya kan.
Apalagi konstituennya di Jakarta juga luar biasa.
Ini apakah sama sekali tidak diajak ngobrol tuh?
Menyakiti hati gak sih?
Itu kan biasalah politik itu seperti itu.
Bisa bantu jelaskan gini.
Pada saat kita setelah 8 Agustus deklarasi itu kita bagi tugas.
Jadi gini bagi tugas.
Agak sedikit buka.
Jadi kita pada saat itu menyusun dua skenario.
Skenario pertama adalah dengan PDIP.
Skenario kedua tanpa PDIP.
Nah, skenario satu siapa yang jalankan?
Saya membaca sepertinya yang paling aktif mendekati PDIP itu Partai Persatuan Pembangunan dengan PKS.
Hampir 2 minggu.
Ini kita bocoran.
Mendekati PDIP itu mendekati Teuku Umar maksudnya Bu.
Iya, betul, betul.
Dalam rangka skenario satu berjalan.
Kita Gerindra mendekati PKB, Demokrat dan PAN.
Di tataran praktis itu kelihatan itu bentuk bentuknya itu.
Jadi sesungguhnya.
Tidak ada yang ditinggal sebetulnya.
Tidak ada yang tinggal.
PDIP sudah ditanya oleh Pak Hidayat.
Bagaimana, kapan keputusannya ini?
Tapi kan P3 kan termasuk salah satu partai politik dalam koalisi kekeluargaan yang sepakat paling tidak.
Sepakat tidak mendukung Ahok dan juga sepakat mendukung Sandi kan, Pak Arsul ya?
Yang kedua itu yang sepakat.
Yang kedua itu siapa pun calonnya sepakat mendukung yang mau maju.
Oh, jadi tidak menyebut sandi juga di situ?
Yang lebih konkret sebetulnya P3.
Dan itu ya karena sudah dibuka oleh Mas Arief, komunikasi dengan DPP PDI Perjuangan.
Kami sampaikan bahwa P3 ini akan bergabung ke PDI.
Bukan ke Gerindra terus terang.
Sepanjang PDI Perjuangan itu tidak mengusung Ahok.
Kalau mengusung Ahok, bye bye.
Kalau musuh maju kita memang pamit.
Tapi seberapa, oke, kita bicara probabilitas.
seberapa besar atau seberapa kurang
Seberapa persen kemungkinannya P3 ini setelah quote unquote kabarnya ditinggal lah, boleh dibilang gitu.
Ditinggal sama koalisi PKS dan Gerindra.
Enggak ada kata ditinggal ya, enggak ada kata ditinggal.
Kalau kan ini udah firm nih.
Pasangannya gubernurnya Gerindra, wakilnya PKS P3 nih pengembira lah ibaratnya dalam koalisi ini.
Ini kalau kayak gini seberapa besar probabilitasnya untuk mendukung pasangan ini atau bikin poros baru nih?
Barangkali saya harus sampaikan juga.
Yang namanya ditinggal itu kalaupun ditinggal.
Kan ini politik.
Bisa saja kemudian Gerindra dan PKS U-turn dan kemudian kembali lagi ini ke P3 juga kan bicara-bicara.
Itu juga bisa.
Atau yang kedua, yang memang ada alternatif lain.
Karena kan masih ada paling tidak kalau kita mengeluarkan PDI Perjuangan.
Masih ada Demokrat dengan 10 kursi, P3 10 kursi, PKB juga kalau tadi saya lihat teks lainnya kan juga berpikir untuk poros baru.
Agak keras juga tuh.
Dan kemudian PAN juga dengan dua kursi masih ada.
Dan memang tidak, menurut saya tidak harus kemudian kita itu memaksakan untuk head to head.
Ya, oke, kita lihat sebelum saya akan ke Profesor Ikrar.
Kita lihat dulu komentar-komentar dari ada kader dari PAN, kemudian dari Partai Demokrat menanggapi pasangan Sandiaga Uno dan Mardani Alisera yang menghebohkan di akhir minggu ini.
Jelang Idul Adha.
Kita akan lihat.
Produser mungkin masih mencari-cari.
Saya akan ke Prof Ikrar dulu sambil kita produser saya mencari bagaimana quote-quote-nya.
Prof, Anda melihat ada gejala ini kan tadinya kompak banget, Prof.
Gandengan tangan ya kan, mesra-mesraan.
Sekarang kayaknya dengan ada pasangan firm ini Sandiaga Uno Mardani Alisera, Anda melihat mengintip ada potensi cerai berai nggak nih, Prof?
Ah, kalau namanya politik itu udah pasti ya.
Namanya kepentingan itu kan bisa saja berbeda.
Saya beri contoh misalnya ketika muncul koalisi kekeluargaan, itu pun saya juga bertanya-tanya sejak awal.
Kenapa saya bertanya-tanya kenapa PDIP ada di situ, dan Anda juga tahu kemudian ada pernyataan dari DPP mengatakan bahwa itu kan yang tidak disetujui oleh DPP.
DPD-nya yang berjalan sendiri pada saat itu Bambang Deha masih menjadi pelaksana tugas Ketua DPD DKI Jakarta kan.
Jadi koalisi ini udah nggak masuk akal sebenarnya menurut anda?
Kalau buat saya enggak, bukan.
Bukan persoalan itu.
PDIP sendiri loh ya. Jadi.
Jadi yang saya soroti cuma PDIP, bukan partai yang lain ya.
Dan kemudian kalau kita perhatikan, kalau misalnya PKS dengan Gerindra itu merasa cocok, saya juga bisa memaklumi.
Kenapa bisa maklumi?
Karena dua partai ini adalah dua partai yang tidak berada di pemerintahan dan menyatakan diri menjadi oposisi yang loyal lah ya.
Jadi itu udah jelas ya.
Dan kita juga tahu di dalam menentukan siapa penantang Ahok.
Banyak sekali kepentingan yang mau, baik yang mau jadi calon gubernur maupun calon wakil gubernur ya.
Saya beri contoh yang menjadi calon gubernur misalnya kan.
Selain Sandiaga Uno kan ada juga mantan apa namanya itu Wakil Menteri Pertahanan yang dulu menjadi Pangdam Jaya ya.
Safri Samsudin misalkan.
Dan saya dengar juga masih terjadi gesekan-gesekan di dalam upaya untuk mengagalkan Sandiaga Uno misalnya kan.
Kemudian ada Yusril Iza Mahendra.
Itu untuk yang calon gubernur.
Yang calon wakil gubernur itu juga demikian ya.
Ada kemudian Yoyo yang diusung oleh PAN.
Kemudian juga Silviana Murni yang katanya juga bisa menjadi calon wakil gubernurnya kalau nanti Yusril maju.
Sebagian sudah ikut fit and proper testnya Bang Syarif nih.
Tapi yang buat saya sih, ini buat saya menarik aja.
Dan kalau misalnya nanti Gerindra dan PKS maju berdua.
Itu buat saya juga suatu hal yang apa ya?
Yang tidak perlu dipermasalahkan.
Karena memang kedekatan politik mereka pada tingkat pusat itu memang begitu kuat ya.
Tapi potensially untuk menimbulkan atau memunculkan poros yang baru sangat terbuka dan terbuka lebih.
Tergantung apakah Yusril Iza Mahendra atau Riza Ramli itu benar-benar mendapatkan dukungan dari partai-partai untuk membuat poros baru dalam 10 hari ke depan.
Kita akan baca nih.
Ini kan udah tanggal 11 nih.
Sekarang dalam 10 hari itu dua orang itu.
Jadi apakah dua orang itu yang katanya bisa mendapatkan dukungan dari termasuk dari Partai Demokrat itu benar-benar akan mendapatkan dukungan atau tidak?
Kalau tidak ya head to head antara Ahok dengan Sandiaga Uno.
PDIP belum loh Bapak. Tapi.
Tapi bapak-bapak, kalau kita lihat, saya kembali ke Ustadz Hidayat, kalau misalnya kita lihat kan koalisi kekeluargaan kan dibangun 6 partai politik.
Luar biasa besar Pak Hidayat.
Tapi apa yang membuat PKS merasa bahwa di tengah ada P3 10 kursi, Partai Demokrat 10 kursi, PKB 6 kursi, PAN 2 kursi ini.
Kenapa PKS paling merasa bahwa ya saya yang paling berhak, PKS yang paling berhak untuk mendampingi Sandiaga dalam memimpin koalisi ini?
Tapi dijawabnya usai jeda berikut ini.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini. Kembali ke Ustadz Hidayat. Tadi kita sudah membaca nih bagaimana 54 kursi tadinya koalisi.
Kekeluargaan ini kan suatu kekuatan politik besar, 54 kursi di parlemen, ada 6 partai politik.
Akhirnya terburu-buru kalau dianggap nih bahasanya beberapa tokoh partai lain mengambil inisiatif untuk menjadikan Mardani jadi wakil gubernur.
Ya, terburu-buru tidak terburu-buru bagian dari yang bisa didialogkan.
Kalau banyak orang mengatakan PKS kok telat amat sih membuat banyak. Ada yang bilang telat
Banyak juga gitu.
Terus yang jelas kami memang selalu sudah disampaikan Bang Syarif tadi dan Bang Arsul juga.
Kita selalu komunikasi kok, banyak komunikasi dalam banyak bentuk gitu ya.
Dan kita juga membuat survei yang macam-macam.
Dan ya tentu kita kan juga harus membuat keputusan pada akhirnya.
Ketika kemudian dari PDIP nggak jelas kapan keputusan, apa keputusannya.
Dari tokoh tokoh yang ada juga kemudian belum jelas bagaimana keputusannya.
Kami ya harus membuat keputusan dan kita komunikasikan ke Gerindra.
Download ke Pak Prabowo dan kawan-kawan di DPP Gerindra.
Ya sudah, akhirnya kita sepakat.
Prosesnya berapa lama tuh Ustadz? Sampai akhirnya firm gitu?
Penjajakannya nih, pacarannya.
Cukup lama. Pertama seperti disampaikan oleh Pak Ikrar tadi.
Memang kan kita sudah lama bahwa kitalah yang tidak bergabung dengan pemerintah gitu.
Itu realitas politik yang semua orang juga tahu.
Gitu. Sehingga karenanya kita ketemu dari dulu sejak zaman KMP.
Kemudian pasca setelah gabung dengan pemerintah. Dan.
Kita terbiasa, sangat terbiasa ketemu.
Pak Prabowo datang ke kami sangat terbiasa, kami datang ke kantor Gerindra sangat terbiasa.
Dan itu artinya komunikasi kami itu sangat natural, sangat.
Jadi tidak ada kata-kata terburu-buru, tidak ada kata-kata merasa paling berhak.
Karena kami kalau bahasa Pak Prabowo.
Beliau mengatakan PKS itu sekutunya Gerindra.
Jadi bukan masalah oke dengan kursi 15 kursi nomor 2 setelah Gerindra.
Misalnya dalam koalisi kekeluargaan ya merasa PKS dong paling benar.
Enggak, kalau dari sisi merasa enggak, tapi bahwa itu rasional ya.
Oke, kalau kan Bang Syarif ini kan sudah menyelenggarakan fit and proper test nih Bang beberapa waktu lalu.
Pak Saifullah udah fit and proper, beberapa juga udah fit and proper.
Jadi gini kan tadi saya agak terputus tadi ya.
Jadi kan kita menunggu skenario satu terjadi.
Kan gitu. Pada saat pembicaraan di forum-forum pertemuan tingkat daerah itu, Pak Ustadz ya.
Itu kita sedikit mengultimatum ke teman teman PDIP.
Tolong kasih waktu itu 2 minggu gitu.
Oh, jadi kuncinya di PDIP nih? Yes or no-nya?
Iya, jadi kita nunggu.
Pak Ustadz juga pernah mengatakan kita bukan anak buah PDIP kan gitu.
Nunggu-nunggu dia kan gitu.
Itu apa namanya sikap genuine PKS.
Jadi saya ingin mengatakan gini.
Satu kalau gagal, maka skenario sudah jalan.
Inilah yang terjadi skenario dua.
Nah, tugas tugas Gerindra sekarang adalah mengenalkan, meyakinkan kepada mitra koalisi kekeluargaan.
Caranya gimana tuh?
Tentu ada salah satu cara yang akan kita gelar nanti itu Selasa itu akan melakukan fit proper test.
Jadi Pak Mardhani tetap akan fit and proper.
Ditanya kepada teman-teman bagaimana.
Kan begini ada cerita, kalau belum kenal memang orang terlalu reaktif gitu. Itu.
Kenalkan dulu Pak Mardani ya kan, face to face digali visi misinya.
Begitu juga ketika kita mengundang Pak Saifullah sama.
Sama yang lain.
Loh, kan kita punya seperti Demokrat.
Kita kan 10 kursi, boleh dong.
Silakan ajukan calon wakilnya.
Nah, nanti pada titik tertentu kita resume beberapa apa namanya penilaian itu.
Kita sampaikan ke DPP lagi.
Kan ujungnya sebetulnya secari kertas surat rekomendasi.
Seberapa mungkin sih Pak Prabowo itu bisa berubah keputusannya kalau melihat ada negosiasi-negosiasi?
Kan tadi kalau kata Ustadz Hidayat, Pak Prabowo memang orangnya terkenal firm sekali gitu.
Nggak pernah mencela-mencela lah bahasanya.
Enggak, kalau begini bukan.
Kalau mencela mencela kan melihatnya untuk kepentingan sempit ya.
Saya kalau bisa mengatakan gini.
Pak Prabowo itu dalam konteks untuk memperkuat komitmen.
Iya, nomor satu.
Kalau sudah janji ya.
Jadi tidak mungkin mengkhianati teman lah ya.
Persoalannya ketika.
Dilakukan formulasi gitu kan harus butuh waktu.
Itu yang kadang-kadang dibaca orang itu Pak Prabowo cepet banget ya.
Nggak begitu menurut saya.
Itu sudah proses panjang.
Jadi intinya Pak Mardani akan melewati proses juga seperti yang dilewati oleh Pak Saifullah dan Ibu Sylviana dan Pak Yoyo itu ya.
Supaya apa? Supaya PKB ya kan merasa dihargai, dengarkan nih calon kita gitu kan.
Kemudian Demokrat juga begitu.
Kita juga mengundang P3 itu beberapa kali juga hadir dalam rangka fit proper Pak Saifullah dan Bu Selvi.
Sama-sama ngetes gitu ya?
Pak Yoyo tidak bisa berkenan hadir, mungkin katanya alasan etika ya.
Masih menjabat ya.
Kita tunggu aja Selasa ya.
Saya kok punya feeling, Pak.
Akan gabung kembali kok.
Diyakinkan bahwa yang kita adalah.
Petahana Ahok gitu loh.
Akan gabung kembali mendukung Sandiaga dan Mardani maksudnya.
Bukan dalam konteks misalnya kita ingin meyakinkan tentang pilihan PKS.
Tapi yang kita hadapi adalah petahana.
Dan satu lagi, dan
Pak Yusril ini, ya kan? Pak Yusril ini kuncinya ada satu.
Terakhir saya membaca itu Demokrat.
Kalau Demokrat tidak menjawab, akan terjadi terkunci semua menurut saya.
Sebelum ke Pak Arsul lagi.
Seberapa yakin sih kemudian?
Tadi kan Bang Syarif.
Yakin sekali nih feelingnya nih.
Koalisi yang tadinya akur ini.
Kemudian akhirnya ada potensi potensi konflik.
Kalau kita lihat komentar-komentar dari para elit partainya.
Seberapa yakin sih?
Ustadz, bahwa koalisi ini yang terbentuk atas visi dan keinginan yang sama melawan Ahok misalnya.
Akan bisa kembali bersatu gitu.
Ya, itu bagian-bagian dari yang memang sudah terjadi.
Tapi kalaupun ternyata memang ada pilihan yang lain.
Sudah disepakati.
Ada skenario dua.
Dan Jakarta itu memang berbeda dengan pilgub di tempat tempat yang lain.
Kalau cuma yang lain itu kan siapa pun yang mendapatkan suara terbanyak otomatis akan pemenang.
Kalau Jakarta kan tidak.
Baru masuk di putaran kedua.
Dengan asumsi Pak Ahok masuk putaran kedua. Lah,
Kalau Pak Ahok selesai di putaran pertama, bagaimana?
Itu kan juga semua terbuka.
Jangan seolah-olah
Enggak gitu.
Apalagi di Pak Ahok kan juga nggak selesai sampai hari ini.
partai yang mengusung dia juga belum siap
Pak Ahok lebih galau daripada PKS dan kawan-kawan sebenarnya.
Ya, sebelum ke Pak Arsul, ini ada keputusan PKS yang mengajukan duet Sandiaga Uno dan Mardani Alisera.
Dinilai sukses membuat polarisasi kekuatan di tubuh koalisi kekeluargaan.
Setelah PKB menyatakan bakal membuat poros alternatif.
Dua partai lain, ada Demokrat dan juga Partai Amanat Nasional juga menyatakan belum bersikap.
Baik untuk mendukung duet pasangan kader Gerindra dan PKS maupun mendukung poros bentukan dari PKB.
Kami kutip dari laman detik.com ini.
Bapak-bapak bisa melihat semua.
Partai Demokrat menyatakan belum menentukan sikapnya.
Meski demikian, menurut Wakil Ketua
DPD DKI Jakarta Partai Demokrat, ada Krishna Salmun.
Bahwa pilihan poros alternatif yakni Yusril Ihza Mahendra layak untuk maju di Pilgub DKI.
Karena di sejumlah survei publik, elektabilitas Yusril melebihi Sandiaga Uno ternyata.
Sementara itu Partai Amanat Nasional juga belum firm ini.
Mendukung poros alternatif bentukan dari PKB.
Namun PAN memastikan bahwa kandidat yang digadang-gadang adalah
Sandiaga Uno, Yusril Ihza Mahendra atau

Menurut Ketua Tim Pilkada PAN DKI Johan Musyawa.
Nama-nama pilihan tersebut hingga saat ini masih dimatangkan di Dewan Pimpinan Pusat Partai Amanat Nasional.
Saya akan lanjutkan dialog ini ke Pak Arsul lagi.
Tadi kan PAN sama Demokrat masih galau-galau sedap gitu loh ya.
Melihat apa nih, apakah akan tetap ke Sandi atau ke Yusril?
Setelah dilihat Yusril kayaknya elektabilitasnya dari berbagai survei masih lebih tinggi dari Pak Sandi.
Nah, kalau P3 sendiri gimana nih?
Akan tetap nih.
Kira-kira Sandiaga kayaknya emang lebih oke dibanding misalnya calon lain.
Atau pertimbangan calon calon lain juga masih dipertimbangkan dengan masak?
Ya, kalau saya belajar dari Prof Ikrar itu kan.
Politik itu kan seni merangkai segala kemungkinan.
Katanya kan begitu.
Jadi kalau pertanyaannya masih kemungkinan ke Sandiaga Uno.
Termasuk dengan cawagupnya asumsinya Pak Mardani.
100%.
Kalau di ranking nih Pak Arsul, kalau
Tetapi juga tidak menutup kemungkinan ya.
Itu tadi yang seperti disampaikan oleh Demokrat.
Dan karena itu juga saya kira.
Semua yang ada di koalisi kekeluargaan minus PDI Perjuangan.
Itu juga memang tidak dalam kerangka ataupun konteks untuk memaksakan harus head to head.
Yang paling penting adalah kita semua bekerja.
Agar di putaran pertama kalau ternyata tidak head to head.
Itu petahana tidak mendapatkan 50 plus 1.
Bahkan kalau perlu nomor 3 gitu ya.
Tapi kan logikanya Pak Arso kalau ada polarisasi lagi atau ada calon ketiga.
Misalnya itu kan bisa saling merontokkan kekuatan satu sama lain kan.
Pasti Pak Sandi juga, Pak Sandi dan Pak Mardani pasti kampanyenya juga ini.
Irisan pemilih itu pasti ada. Karena Pak Ahok misalnya.
Tetapi harus diingat juga. Ya.
Ini harus diingat juga.
Jangan jangan PDI Perjuangan kan juga kemudian mengeluarkan pasangannya sendiri.
Kemarin kan sudah disebut sebut itu oleh Mas Hasto.
Buas Jarot itu kayaknya cocok untuk memerangi narkoba di DKI Jakarta.
Itu sinyal-sinyal lain.
Pak Arsul, tapi kalau kita ranking ini.
Ini kan P3 ini kan 10 kursi lumayan besar nih Pak.
Kalau kita ranking.
p tiga itu maunya
p tiga itu maunya sandiaga yang
Mana yang akan dipilih?
Sandiaga dulu nomor satu atau calon calon lain yang lebih dari Sandiaga?
Nah, susahnya P3 ini kalau mau melakukan rankingisasi.
Itu kita istihoroh dulu gitu.
Istikharahnya itu belum sampai gitu loh. Ya.
Sampai sekarang belum kelihatan mana yang ranking satu, mana yang ranking dua.
Katanya kan ada kabar-kabar di P3 antara DPP dan DPW-nya masih galau ini.
Wah, enggak, kita enggak galau lah gitu ya.
Bahwa kemudian ada sekelompok P3 yang apa ini ya.
Itu biasa partai politik kan, setelah P3 ada juga PKPI yang begitu kan.
P3 10 kursi Pak, besar sekali.
Prof Ikrar, kalau kita melihat probabilitas ya.
Anda membacanya seperti apa nih, Prof?
Gini, kan hari ini juga tersebar di berbagai media ya.
Mbak Yusril mengatakan SBY udah mendukung, Amin Rais katanya udah mendukung dia.
Nah, pertanyaan saya.
Bagaimana dengan PKB dan P3 ya?
Pertanyaan saya itu begini loh.
Kita harus melihat kedekatan politik di antara partai partai itu ya.
Saya melihat bahwa PKB agak sulit berdekatan dengan P3. Ya.
Walaupun sesama basisnya NU ya.
Dalam banyak hal dia lebih banyak berkompetisi ketimbang bekerja sama.
Kecuali di dalam yang akhirnya P3 menyatu dan kemudian akhirnya menjadi bagian dari.
Tapi kalau mereka kemudian berdua mendukung seseorang itu agak sulit ya.
Dan kemudian juga.
Susah ketemu nih Prof berarti PKB dan P3, oke.
Ya, dan kemudian apakah kemudian Demokrat juga akan memiliki kedekatan politik dengan Yusril misalnya kan?
Atau dengan Riza Ramli.
Ini juga menjadi satu tanda tanya besar ya.
Karena biar bagaimanapun dua orang ini bukan kader mereka, ya.
Kalau Ahok dengan PDIP pasti punya kedekatan politik karena.
Tiga tahun yang lalu, memang 4 tahun yang lalu, 3 tahun yang lalu didukung oleh Gerindra dan PDIP.
Itu kan jadi persoalan itu yang muncul.
Dan karena itu saya melihat bahwa masih agak sulit untuk kemudian muncul poros yang ketiga ya.
Kecuali kalau memang mereka kemudian bisa melebur dan kemudian menanggalkan kepentingan kepentingan partainya.
Apalagi tadi Anda katakan ya, dan juga sudah dikatakan oleh Gerindra dan juga Pak Sarif.
Dan juga oleh.
Pak Hidayat ya, bahwa Yoyo nggak datang.
Padahal tadinya kan PAN itu kan ngotot banget.
Wah, ini Yoyo nih bisa nih masuk ke Jakarta.
Dan tadinya juga akan ada deklarasi Yoyo ya untuk menjadi calon wakil gubernurnya Sandiaga.
Tapi ternyata tidak jadi kan gitu.
Jadi kalau kita melihat begitu memang agak sulit.
Tapi kalau yang tadi dikatakan bahwa poros yang kedua itu memang kemungkinannya sangat besar.
Poros kedua berarti ada head to head saja?
Ahok dengan lawan Ahok.
Kecuali tadi saya katakan bahwa Yusril itu bisa meyakinkan apa namanya itu teman teman di empat partai yang ini ya.
Untuk kemudian bisa diajukan.
Karena kalau saya lihat dari hasil surveinya Saiful Murjani Research and Consultant itu ya.
Itu adalah sesuatu yang aneh.
Itu bahkan pemilih PBB itu lebih banyak yang ingin memilih Ahok ketimbang yang memilih Yusril.
Jadi itu aja yang kemudian dijawab.
Elektabilitas atau survei survei terakhir itu juga bisa menjadi pasti menjadi rujukan dari partai partai politik ini untuk menentukan siapa calonnya. Saya
Sebelum kita break, saya ingin produser untuk menampilkan hasil survei terakhir.
Salah satu lembaga survei yang kami kutip ada lembaga survei Kedai Kopi kalau tidak salah.
Yang bisa melihat bagaimana elektabilitas calon-calon yang akan bertarung di Pilkada DKI Jakarta.
Kita lihat nama-nama misalnya seberapa besar sih kalau ada poros ketiga bargaining bargainingnya lawan Ahok dan juga Sandiaga Uno.
Nah, menurut Anda Prof Ikrar, dengan komposisi apa namanya jurang atau disparitas gap.
Elektabilitas antara Ahok dengan lawan-lawannya termasuk Sandiaga Uno dan orang-orang yang disebut-sebut sebagai calon alternatif misalnya Rizal Ramli atau Yusril Ihza Mahendra.
Seberapa mungkin orang-orang ini kemudian akan dilirik partai politik untuk bisa dicalonkan dan memimpin poros ketiga?
Tapi dijawabnya lagi-lagi usai jeda berikut. Kami akan segera kembali usai jeda pariwara berikut ini.
Kami mendengar kabar tadi sore bahwa Bapak orang-orang yang disebut akan menjadi calon alternatif di Pilkada DKI Jakarta, Yusril Ihza Mahendra tadi deklarasi dan ada Saifullah datang ke situ dan memperkenalkan ini loh calon wakil gubernur saya, orang Betawi asli katanya.
Nah, ini kan berarti dia punya kepercayaan diri yang luar biasa. Tapi kalau kita melihat survei tadi, Prof Ikrar, yang jurangnya cukup tinggi jurangnya antara Pak Ahok dengan calon-calon lain termasuk Yusril.
Menurut Anda seberapa mungkin calon-calon alternatif ini selain Pak Sandi yang sudah firm ini ya, bisa menarik dukungan tolehan Pak Arsul supaya Pak Arsul menoleh ke mereka gitu supaya akhirnya tanda.
Sebelum saya jawab pertanyaan Anda, saya mau ralat dulu ya. Tadi yang saya maksud Yoto, Bupati Bojonegoro. Dan kemudian tapi Yoyo juga sempat muncul juga ya.
Dan bahkan sudah masuk di interview sebuah radio swasta niaga yang di Jakarta ya, yang sangat besar juga pendengarnya.
Nah, untuk menjawab pertanyaan Anda, memang penantang Ahok yang Anda mau lihat berbagai survei, cuma ada satu yang paling besar untuk menjadi penantang Ahok ya, yaitu Tri Rismaharini.
Cuma kan Anda tahu persoalan dalam PDIP itu memang ada yang ingin menggeser Risma dari Surabaya juga, ada yang punya kepentingan politik di tingkat lokal kan begitu kan.
Jadi itu yang dan kalau kita perhatikan bahwa Risma juga menyatakan diri tidak akan maju.
Dan tentunya yang paling punya.
Kans untuk menjadi penantang utama itu adalah Sandiaga Uno.
Kenapa Sandiaga Uno?
Sampai detik ini itu memang informasi ataupun komunikasi yang dibuat oleh media massa itu lebih banyak terhadap Sandiaga Uno ketimbang Riza Ramli ya.
Kecuali di daerah Blok S itu karena kantor saya di LIPI itu.
Itu kalau kita lewat belakang itu wah, rakyat Jakarta akan mendukung Rizal Ramli dan sebagainya.
Karena Pak Rizal tinggalnya di Bangka sini, Prof.
I'm not so sure gitu aja ya.
Tapi kalau Sandiaga Uno jelas ya, semua televisi ya, baik itu latar belakang politik apa pun, itu tetap menyiarkan Sandiaga Uno.
Dan Sandiaga kan sudah dapat boarding pass dari Pak Prabowo.
Jadi itu yang kalau saya lihat sih, saya lihat seperti itu aja ya.
Jadi menurut Anda masih sulit, Prof?
Antara Yusril, Yusril Ihza Mahendra atau calon-calon lain yang disebut-sebut Rizal Ramli.
Bisa menarik perhatian partai-partai, misalnya Pak Arsul belum tertarik perhatiannya.
Partai Demokrat Pak SBY juga masih diam diam saja.
ini pdip loh
Kok nggak ada Nah, PDIP.
Itu ini like spesialis ya.
Kalau benar kata Yusril bahwa dia didukung oleh SBY dan Amin Rais.
Pertanyaan saya, yang menjadi pemimpin di PAN itu Amin Rais atau yang lain kan?
Jadi itu yang harus kita perhatikan.
apakah pak amin rais itu masih orang yang menentukan di lantai
Orang yang menentukan di Lampan ataukah ketua umum yang sekarang.
Jadi itu yang juga harus kita lihat ya.
Nggak bisa kemudian kita menangkap begitu saja pernyataan seorang politisi.
Ya saya pikir sih boleh boleh aja seorang politisi menyatakan bahwa saya akan maju didukung oleh si A atau partai A, partai B dan sebagainya.
Tapi selama pimpinan pimpinan partai itu tidak pernah menyatakan secara real.
Secara apa namanya itu melalui konvensi pers atau melalui wawancara.
Bahwa dia akan mendukung ini, saya pikir agak sulit bagi Yusril maupun Riza Ramli untuk menjadi calon.
Dan belum punya daya tarik, Prof ya?
Belum punya daya tarik khusus yang
Saya lihat dari berbagai survei memang agak sulit.
Jadi Anda lihat aja tuh ya.
Yusril malah lebih di bawahnya.
Padahal kita tahu awal awalnya Yusril yang paling aktif di dalam mengkampanyekan dirinya untuk jadi cagup.
Tapi kemungkinan poros ketiga itu pasti tetap ada tuh Prof.
Kalau misalnya PDIP itu apa namanya berubah sikap dari yang katanya mendukung Ahok Jarot menjadi mendukung yang lain ya bisa saja.
Tapi yang jelas kalaupun Jarod tidak bisa menjadi pendamping Ahok, Ahok masih punya cadangan yang lama yaitu Heru ya.
Jadi itu aja yang akan terjadi.
Ustadz Hidayat, kalau kita melihat ini kemungkinan poros ketiga mungkin saja akan terjadi gitu.
Apalagi Pak Yusril tadi dalam pidato politiknya tadi sore percaya diri sekali bahwa partai-partai poros ketiga termasuk mungkin saja Pak Arsul ini akan mendukung dia untuk bisa menyemarakan Pilkada DKI Jakarta ini.
Misalnya Pak, dengan poros ketiga yang visinya tetap sama, melawan Ahok, mengalahkan Ahok.
Apakah Partai Gerindra dan PKS yang sudah berkoalisi sudah pasti ini merasa terganjal dengan poros ketiga ini?
Tergembosi atau seperti apa?
Kalau saya memperkirakan mungkin ada.
Saling sikut Pak Hidayat.
Kemungkinan ada poros keempat karena saya juga berpendapat bahwa PDIP sangat mungkin membutuhkan PDIP PDIP.
Karena di beragam pilkada di mana PDIP kuat, dia maju sendiri kok.
Di Jawa Tengah maju sendiri.
Bu Risma untuk putaran kedua, untuk periode kedua, dia maju sendiri.
Nggak mau ada partai yang lain ikut mendukung.
Nah, di DKI ini PDIP adalah pemenang pemilu.
Pemenang pilkada, pemenang pemilu.
Dan pilkada juga untuk tahun 2012 yang lalu.
Jadi kalau ada poros ketiga adalah PDIP PDIP itu jangan pernah dinafikan.
Itu latar sejarahnya juga sangat jelas.
Dan kemungkinan karena PDIP juga tanpa koalisi dengan yang lain pun juga bisa maju.
Kalau misalnya nanti Pak Yusril didukung oleh partai-partai yang lain.
Bagi kami itu satu hal yang harus kami terima dan harus kami hormati.
Dan kami tidak merasa penggembosan.
Ini bagian-bagian dari dinamika yang tadi disebutkan Bang Syarif.
Ini skenario kedua yang sangat mungkin nanti akan ketemu di putaran kedua.
Apakah melawan petahana maupun tidak petahana.
Karena juga belum tentu petahana masuk di putaran kedua.
Tapi agak kecewa nggak Pak kalau ditinggal teman-teman kayak Pak Arsul dan
Saya kira bannya bukan saling meninggalkan.
Babnya adalah pilihan.
Karena kami juga tidak meninggal mereka kok.
Jadi tidak sama sama begini.
Ini sama-sama sedang memperjuangkan.
Kesepakatan pertama menghadirkan Jakarta yang lebih baik.
Dengan pemimpin yang lebih profesional, yang lebih santun, yang lebih tidak korupsi.
Yang lebih bisa membawa kepada Jakarta yang.
Adalah ibu kota Indonesia dan karena harus lebih baik dari provinsi yang lain.
Sandiaga dan Mardani itu dua, apalagi Pak Mardani belum terradar survei mana pun hingga saat ini.
Nggak ada masalah. Namanya 2012 Mas, kalau Anda ikuti survei 2012, ketika Pak Jokowi JK masuk, itu belum ada yang
Kenal. Pak Jokowi Ahok maksudnya? Jokowi Ahok maksud saya, ya. Jokowi Ahok belum ada juga, surveinya juga.
Masih di bawah 5%. Toh ternyata juga bisa. Jadi pada 2012 seluruh lembaga survei mengatakan Pak Fauzi.
Bowo Foke itu tidak ada lawan. Tapi nyatanya juga. Jadi survei adalah bagian dari dinamika yang tidak.
Tidak boleh kita sebut sebagai seolah-olah inilah kata putus akhir atau kitab suci yang tidak.
Bahkan Pak Foke itu surveinya jauh lebih tinggi dari Ahok yang tadi disebut. Itu masih lebih tinggi.
Oke, Pak Syarif, apa yang terakhir? Kapan ini kira-kira dideklarasikan dan gimana nih caranya?
Ini kan masih banyak takutnya jangan sampai Pak Arsul dan kawan-kawan ini sakit hati akhirnya bikin.
Poros baru melirik calon-calon lain. Ini udah seksi sekali Sandiaga Mardani. Bagaimana membuat apa?
Pasangan terseksi ini misalnya jadi tidak ada ini.
Kekecewaan itu. Jadi gini. Saya ingin mengatakan lagi bahwa ini skenario 2 sudah berjalan. Dan ini adalah.
Natural sebetulnya. Jadi dalam skenario dua kan berjalan mengundang PKS, mengundang Demokrat untuk
Membicarakan bagaimana mencari pendamping Pak Sandi. Sudah dilakukan lebih dari 4 minggu. Salahnya.
Saya nggak mengatakan jangan ngompori begitu, salahnya P3 karena bukan begitu, bukan begitu. Jadi saya disimpulkan begitu. Nah, sekarang.
Mendekati akhir, maka yang belum kita kerjakan adalah mengenalkan profil Pak Mardani.
Kali kepada teman-teman koalisi keluaran, berikan kesempatan kami mengenalkan dulu gitu kan. Nanti.
Kasih waktu kami 1-2 hari ini ada keputusannya, ada ditinggal atau tidak. Sekarang belum dikenalkan.
Gitu. Jadi maksud saya berikan waktu kepada kami Gerindra PKS untuk melakukan pengenalan dulu kepada.
PKB. Terakhir malam. Jadi belum diajak ngomong di semua orang-orang ini. Belum, memang belum.

Memang belum. Tetapi secara prinsip.
Kan sudah kita sebut bahwa kita nyusun skenario dua loh. Silakan teman-teman PKS mencari pendekatan.
Di partai lain, silakan P3 begitu. Dan kita menggarap jujur Demokrat, PKB dan Gerindra dapatlah Pak.
Saifullah dengan Bu Selvi. Nah, dari PKS kabar terakhir sudah dapat Pak Mardani Ali dari
saya terus sama dengan pretty bupati tapi kita tuh pertama kita sandkrit dari saya jadi przed jong demokrat
PKS lebih awal kan nggak masalah. Nanti tinggal ya kan dipertemukan semua.
Tinggal putusan nanti. Berikan kesempatan kami 2-3 hari ini akan kelihatan. Tuh, jadi salahnya.

Situasi seperti ini, apakah semakin gamang atau semakin firm atau apa yang kemudian langkah-langkah yang akan dilakukan?
Ya, pertama saya harus sampaikan juga, tidak ada istilah sakit hati ditinggalkan.
Enggak lah. Karena nggak ada yang meninggalkan juga.
Nggak ada yang menentukan.
P3 nggak pernah nyalonin calon tuh ke Pak Sandi, nggak pernah menyorongkan calon, misalnya Pak Arsul atau Pak Lulu.
Kebetulan sebetulnya sudah ada ya, hanya belum terkomunikasikan aja.
Jadi itu apa saya kira apa kalau bicara dalam konteks apa kemungkinan segalanya masih tetap terbuka setidaknya bagi P3 ya masih.
Hanya sekali lagi melihat yang ada sekarang, maka saya kira paling tidak enam partai anggota koalisi kekeluargaan itu juga memang harus menyiapkan diri untuk yang terjadi itu tidak dua pasang, tidak head to head.
Ya.
Lebih dari dua pasang.
Hanya seperti yang saya sampaikan tadi, semangat yang sama, yaitu semangat untuk mencarikan petahana lawan yang sepadan, itulah yang harus terus kami pelihara.
Termasuk kalau petahana masuk di babak kedua nanti.
Itu saya kira yang tetap akan dipegang oleh P3.
Sudah ada calon-calon lain belum sih Pak yang dilirik? Apakah termasuk juga orang-orang yang tadi kita sebut?
Tadi disebutkan ada Pak Yem, Pak Yusril, ada Rizal Ramli.
Itu juga dilirik oleh P3?
Kita juga masih melirik juga Pak Buas juga.
Kader sendiri nggak ada pak?
Kader sendiri nggak ada?
Tadinya kami memang mau mengajukan Pak Ruki, tapi Pak Ruki juga menyampaikan bahwa beliau sudah terlalu senior lah, ya, sudah terlalu sepuh.
Ingin memberikan juga kesempatan kepada yang lebih muda lah untuk memimpin DKI.
Jadi segala kemungkinan masih ada nih Pak ya. Apakah akan kembali rujuk misalnya?
Kayak nggak pernah pisah gitu. Kayak udah pernah akad nikah.
Prof Ikrar terakhir dari Anda.
Kalau melihat konstelasi terakhir, apa namanya?
Ada calon yang sudah dipastikan.
Ini Pak Ahok juga katanya justru lebih galau dari teman-teman koalisi kekeluargaan kalau kata Pak Hidayat.
Bagaimana nih dalam detik-detik menjelang pendaftaran?
Kita memang berharap tidak head to head.
Tapi dalam sejarah Pilkada DKI head to head terus terusan.
Kalau nggak salah ya.
Yang 2012 ada lima calon ya.
Tapi memang untuk yang saat ini ya, saya juga menginginkan supaya ada tiga calon paling enggak ya, supaya.
Agak rame dikit lah ya.
Tapi kalau tentang Pak Mardani, saya harus berani menilai bahwa biar bagaimanapun itulah kelebihan dari PKS.
PKS itu dalam sistem rekrutmen politiknya itu lebih baik dibandingkan partai lain.
Ada sesuatu yang steady lah gitu kan.
Dan walaupun Mardani mungkin tadi Anda katakan tidak masuk dalam radar.
Tapi sekali nama itu disebut, itu yang namanya jajaran PKS Jakarta itu pasti akan menyatu dan bergerak.
Untuk mendukung beliau.
Jadi itu aja yang ingin saya katakan ya.
Tapi kalau P3, nah kalau P3 menyatakan bahwa dia akan mendukung calon PDIP asal bukan Ahok.
Dan kalau ternyata PDIP nanti mendukung Ahok.
Dia tidak punya, iya, tidak punya pilihan lain.
Kecuali balik kandang ke koalisi kekeluargaan.
Jadi feeling Anda seperti itu ya, Prof?
Yang masih belum jelas itu posisi PKB dan Demokrat.
Kenapa saya katakan belum jelas?
Karena dulu santer-santer menyebut bahwa.
PKB akan mendukung Ahok.
Nah, yang jelas kalau kemudian apa namanya itu Ahok nantinya didukung PDIP.
Itu juga belum pasti.
Demokrat akan mendukung Ahok.
Yang terakhir sekali Prof jawab secara singkat.
Feeling Anda, Ibu Megawati akan kasih boarding pass ke siapa sih, Prof?
Kalau saya sih feelingnya ke Ahok.
Kita akan lihat.
Apakah Prof Ikrar feelingnya ini tepat atau tidak?
Ataukah memang Pak Ahok akan galau sampai detik detik terakhir?
Seperti yang dikatakan Ustadz Hidayat Nur Wahid.
Terima kasih Bapak-bapak atas perbincangannya.
Malam hari ini mudah-mudahan bisa mengklarifikasi semuanya.
Bahwa tidak ada permusuhan ya, politik memang seperti ini.
Harus ada ya apa bumbu-bumbu sedikit lah.
Terima kasih Bapak-bapak atas perbincangannya malam hari ini.